Rancangan peraturan daerah tentang pengenaan pungutan kepada wisatawan asing yang masuk ke Bali.
Disampaikan Gubernur Bali dalam sidang paripurna DPRD Provinsi Bali 12 Juli lalu.
Dalam raperda tersebut, setiap turis warga negara asing yang masuk ke Bali secara langsung dari luar negeri.
Maupun secara tidak langsung melalui wilayah lain di Indonesia akan dikenakan pungutan sebesar Rp150.000.
Pembayaran pungutan ini hanya berlaku satu kali selama berwisata di Bali.
Hasil pungutan yang masuk ke pendapatan asli daerah ini rencananya akan dimanfaatkan.
Untuk perlindungan kebudayaan dan lingkungan alam, serta pembangunan infrastruktur di kawasan wisata.
Rencana pungutan bagi wisatawan asing ini pun mendapat tanggapan wisatawan asing yang tengah berlibur di Bali.
A problem with any fees being charged upon entry for visa coming into Bali. Why? Well, I think it's a privilege to be able to come to Indonesia and to be welcomed into Bali, and any fees that we are charged, any
Reasonable fees. It's quite understandable that we're charged that.
I don't agree that we need to pay an extra $10 to come to Indonesia.
We're currently paying $50 visa to come into Indonesia, the Australians do.
And we bring a lot of money into the economy, every Australian tourist.
Sementara Asosiasi Biro Perjalanan Wisata atau ASITA Bali menyatakan,
Konsep pungutan untuk pelestarian budaya dan tradisi Bali tersebut.
Bagus dan positif.
Ini untuk menjaga budaya dan tradisi Bali yang justru dicari wisatawan asing ke Pulau Dewata.
Jadi tidak masalah, sehingga produk yang ditampilkan.
Service yang diberikan kepada wisatawan ini, turis ini.
Memang betul-betul sesuai dengan apa yang dikeluarkan.
Karena ketika kita berbicara pungutan,
Harus ada servis dong yang diterima oleh wisatawan.
Pemerintah Provinsi Bali dan DPRD Provinsi Bali.
Masih membahas raperda tersebut.
Jika disetujui, Raperda ini akan mulai berlaku tahun 2024 nanti. Di Gede Nyoman Wiryadinata, Kartika Widowati,